PT PLN Persero ini menjamin ketersediaan listrik saat Natal di Gereja Katedral dengan baik.
Ya, di sisi lain, hingga saat ini memang belum ada persiapan khusus jelang Natal di Gereja Katedral.
Direktur Utama PT PLN Persero Darmawan Prasodjo melakukan tinjauan bersama Pastor Kepala Gereja Katedral.
Romo Hani Budi Hartoko, terkait kesiapan ketersediaan listrik jelang Natal di Gereja Katedral.
Pasokan listrik yang dibutuhkan gedung utama gereja mencapai 53 kV ampere.
PLN memasang dua uninterruptible power supply atau UPS sebagai backup dengan kapasitas masing-masing 100 kV ampere.
UPS pertama sebagai backup dan lainnya sebagai suplai cadangan pelayanan pelanggan.
Rencananya ada 2.356 petugas PLN yang siaga di 17 posko siaga yang akan memantau 257 gereja di Jakarta.
Masang pertama adalah UPS.
Dari daya terpasang 53.000 kami pasang UPS 200.
Kemudian juga kabel penyulangnya itu terdiri dari tiga.
Dan di sini kalau ada satu gangguan, karena ini dari dua gardu induk yang berbeda.
Langsung berpindah secara otomatis pada penyulang yang lain.
Jadi ini adalah salah satu sistem ketahanan listrik, keandalan listrik yang
Paling tinggi, yaitu tanpa kedip dengan penyulang dari gardu induk yang berbeda.
Dengan automatic transfer apabila ada gangguan.
Saat ini belum ada kesiapan khusus jelang Natal dari gereja katedral.
Romo Hani Budi mengatakan sangat terbantu dengan pemasangan UPS di gereja katedral.
Kami sebagai umat Kristiani sangat bergembira, sangat bersyukur ini menjadi juga acara.
Atau menjadi bagian dari kita membangun.
Kebersamaan sebagai sesama anak bangsa.
Sekali lagi terima kasih bahwa baik itu dari sisi pasokan listrik dari PLN, dari pihak TNI.
Polri, dan berbagai macam komponen bangsa sungguh mendukung acara keagamaan kami.
Dan untuk itu kami mengucapkan banyak terima kasih.
Dengan adanya ketersediaan listrik yang cukup,
Romo Hani Budi berharap ibadah Natal di Gereja Katedral berjalan lancar.
Tim Liputan CNN Indonesia.